Informasi dari dunia olahraga, pemirsa, pertandingan Timnas Indonesia melawan Argentina dalam rangka FIFA Matchday tinggal menghitung hari.
Penukaran tiket elektronik atau e-tiket pun sudah dibuka.
Pemilik tiket kategori 3 antusias meski hujan melanda ibu kota sepanjang hari.
Jadwal penukaran tiket FIFA Matchday Indonesia versus Argentina dilakukan selama 4 hari sejak 16 Juni hingga 19 Juni mendatang.
Bertempat di Wisma Serbaguna Gelora Bung Karno, Jakarta Selatan.
Penukaran tiket dimulai pada pukul 10 pagi hingga pukul 5 sore waktu Indonesia Barat.
Jadwal penukaran tiket dibagi sesuai dengan kategori tiket yang dijual.
Juni penukaran tiket khusus kategori 3, 17 Juni hingga 18 Juni penukaran tiket untuk semua kategori tiket.
Sedangkan 19 Juni penukaran tiket untuk semua kategori, khususnya penonton dari luar Jabodetabek.
Dari AFF sampai SEA Games kemarin ya Bi ya. Belum pernah juga nonton bola di GBK. First time.